Sejak terjadi gempa magnitudo 6,9 di Banten pada Jumat lalu,
Kini informasi mengenai gempa megathrust semakin meluas.
BMKG membenarkan megathrust adalah ancaman yang nyata.
Bagi masyarakat yang tinggal di sepanjang jalur pertemuan lempengan tektonik.
Namun BMKG mengimbau agar warga tidak terpancing berita yang tidak benar.
Berikut adalah informasi mengenai gempa megathrust yang perlu Anda ketahui.
Gempa megathrust adalah gempa masif akibat subduksi atau tumbukan.
Antara lempeng Indo-Australia dan Eurasia.
Garis subduksi lempeng Indo-Australia dan Eurasia.
Memanjang dari sebelah barat ujung Sumatera ke selatan Pulau Jawa hingga Pulau Sumba.
Gempa megathrust berpotensi mencapai lebih dari magnitudo 8.
Dan bila pusatnya dangkal,
Gempa megathrust diperkirakan berpotensi menyebabkan tsunami.
BMKG menyatakan belum ada teknologi yang dapat memprediksi.
Kapan dan di mana gempa megathrust akan terjadi.
Terkait hal itu, BMKG pun mengimbau warga untuk tetap tenang dan waspada.
Serta tidak mudah terpancing berita yang belum dipastikan kebenarannya.
Untuk mengetahui informasi yang terverifikasi,
Warga dapat mengunjungi atau menghubungi.
di kontak senter bmkg di dua puluh satu enam ratus lima puluh empat enam ribu tiga ratus enam belas
Atau mengunjungi situs www.bmkg.go.id.